Selanjutnya, saudara, viral di media sosial sekelompok pria menyerang penjaga dan pengunjung kafe di Medan.
Seorang pekerja kafe yang tidak sempat menyelamatkan diri.
Jadi bulan-bulanan pelaku hingga mengalami luka di bagian wajah.
Saudara, sejumlah pria tiba-tiba melakukan penyerangan pekerja dan pengunjung kafe di Jalan Slamet Ketaren,
Kecamatan Percut Sei Tuan, Medan, Sumatera Utara.
Akibatnya satu pekerja kafe terluka di bagian wajah karena jadi sasaran bulan-bulanan pelaku.
Tak hanya melakukan penyerangan, para pelaku juga membawa kabur beberapa telepon seluler yang berada di meja kasir.
Menurut keterangan pemilik kafe, sekitar 7 orang pelaku emosi setelah permintaan tolong mengangkat mesin judi tidak digubris.
Para pengunjung takut untuk menolong mengangkat meja judi dan pelaku juga menggunakan kalimat yang kasar.
Hingga saat ini, saudara, polisi tengah memproses kejadian ini setelah dilaporkan oleh pemilik kafe.